Rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia pada tanggal 16 dan 17 Maret 2022 memutuskan.
Untuk mempertahankan BI 7 Day Reverse Repo Rate sebesar 3,5%, suku bunga deposit.
Facility tetap sebesar 2,75% dan suku bunga lending facility tetap sebesar 4,25%.
Keputusan ini sejalan dengan perlunya menjaga stabilitas nilai tukar rupiah.
Dan tetap terkendalinya inflasi, serta sebagai upaya untuk tetap mendorong pertumbuhan ekonomi.
Nasional di tengah tekanan eksternal yang meningkat, terutama terkait dengan ketegangan geopolitik.
Rusia dan Ukraina. Bank Indonesia juga terus mengoptimalkan strategi bauran kebijakan untuk menjaga stabilitas.
dan mendukung keuntungan ekonomi dan keuntungan ekonomi dan keuntungan ekonomi dan keuntungan ekonomi
Lebih lanjut melalui berbagai langkah sebagai berikut. Pertama, memperkuat.
Kebijakan nilai tukar rupiah untuk menjaga stabilitas nilai tukar yang sejalan dengan.
Mekanisme pasar dan fundamental ekonomi. Kedua, melanjutkan kebijakan transparansi suku bunga.
Dasar kredit SPDK dengan pendalaman pada perkembangan komponen SPDK secara granular.
serta faktor yang mempengaruhinya. Ketiga, memastikan kecukupan kebutuhan uang, distribusi.
Uang dan layanan kas dalam rangka menyambut bulan Ramadan serta Hari Raya Idul Fitri.
Keempat, mendorong kesiapan penyedia jasa pembayaran PJB, khususnya PJB first mover dalam.
Rangka implementasi standar nasional Open API pembayaran SNAP. Guna.
Mendukung interlink antara perbankan dan fintech. Lima, memperkuat kebijakan internasional dengan
Memperluas kerjasama dengan bank sentral dan otoritas negara mitra lainnya, fasilitasi penyelenggaraan.
Promosi Investasi dan Perdagangan bekerjasama dengan instansi terkait serta bersama Kementerian.
Keuangan mensukseskan enam agenda prioritas jalur keuangan Presidensi Indonesia pada G20.
Bank Indonesia terus memperkuat sinergi kebijakan dengan pemerintah dan Komite Stabilitas Sistem.
Keuangan (KSSK) dalam rangka mengendalikan inflasi, menjaga stabilitas moneter dan sistem keuangan.
Serta meningkatkan kredit dan pembiayaan kepada dunia usaha pada sektor-sektor prioritas untuk.
Mendorong pertumbuhan ekonomi, ekspor, serta.
Inklusi ekonomi dan keuangan.
Perbaikan ekonomi dunia berlanjut, namun berpotensi lebih rendah dari perkiraan.
Sebelumnya, disertai ketidakpastian pasar keuangan global yang meningkat seiring dengan eskalasi.
Ketegangan geopolitik Rusia dan Ukraina. Eskalasi ketegangan geopolitik.
Yang diikuti dengan pengenaan sanksi berbagai negara terhadap Rusia memengaruhi transaksi.
Perdagangan, pergerakan harga komoditas, dan pasar keuangan global. Di tengah penyebaran
COVID-19 yang mulai meredah. Harga komoditas global meningkat, termasuk komoditas energi.
pangan, dan logam, sehingga memberikan tekanan pada inflasi global. Eskalasi ketegangan.
Geopolitik Rusia dan Ukraina tersebut juga menambah ketidakpastian pasar keuangan global.
Di samping karena kenaikan suku bunga Bank Sentral Amerika Serikat dan percepatan normalisasi.
Kebijakan moneter di negara maju lainnya sebagai respon terhadap meningkatnya tekanan inflasi.
Akibat kenaikan harga energi global. Perkembangan tersebut mengakibatkan terbatasnya aliran.
Modal seiring dengan risiko pembalikan arus modal ke aset yang dianggap aman, safe haven.
Aset dan tekanan nilai tukar di sejumlah negara berkembang, termasuk Indonesia.
Di dalam negeri, pertumbuhan ekonomi domestik masih kuat seiring dengan meredanya penyebaran.
Varian Omicron di tengah meningkatnya risiko geopolitik Rusia dan Ukraina. Perkiraan pertumbuhan.
Ekonomi tersebut ditopang oleh perbaikan konsumsi rumah tangga dan investasi non bangunan serta.
Tetap positifnya pertumbuhan konsumsi pemerintah. Di sisi eksternal, kinerja ekspor diperkirakan tetap.
Baik, meskipun tidak setinggi pertumbuhan pada triwulan sebelumnya.
Seiring dampak geopolitik dan tertahannya aktivitas perdagangan global.
Di sisi eksternal, kinerja neraca pembayaran Indonesia diperkirakan tetap baik, sehingga.
Mendukung ketahanan sektor eksternal ekonomi Indonesia. Defisit transaksi berjalan pada triwulan 1.
Diperkirakan tetap rendah, didorong oleh surplus neraca barang yang terus berlanjut.
Neraca perdagangan pada bulan Februari 2022 mencatat surplus sebesar 3,8 miliar dolar Amerika Serikat.
Didukung oleh kenaikan surplus neraca perdagangan non migas.
terutama sejalan dengan meningkatnya harga komoditas global.
Seperti batu bara, besi, dan baja, serta CPO.
Di tengah meningkatnya defisit neraca perdagangan migas.
Posisi cadangan devisa Indonesia pada akhir Februari 2022 tercatat tetap tinggi.
Sebesar 141,4 miliar dolar Amerika Serikat.
Setara dengan pembiayaan 7,5 bulan impor.
Atau 7,3 bulan impor.
Pembayaran utang luar negeri pemerintah.
Serta berada di atas standar kecukupan internasional sekitar 3 bulan impor.
Kinerja neraca pembayaran Indonesia pada tahun 2022 diperkirakan tetap terjaga.
Dengan defisit transaksi berjalan yang diperkirakan tetap rendah.
Dalam kisaran 1,1 sampai 1,9% dari PDB.
Dan selain itu, neraca transaksi modal.
Dan finansial juga diperkirakan tetap surplus.
Terutama dalam bentuk penanaman modal asing.
Sejalan dengan iklim investasi dalam negeri yang tetap terjaga.
Nilai tukar rupiah tetap terjaga di tengah kembali meningkatnya ketidakpastian.
Di pasar keuangan global.
Pada 16 Maret 2022.
Dan 0,01% secara rata dibandingkan dengan level akhir Februari.
Perkembangan nilai tukar tersebut ditopang oleh pasokan valuta asing dalam negeri.
Dan persepsi positif terhadap prospek perekonomian nasional.
Di tengah meningkatnya ketidakpastian.

Rupiah sampai dengan 16 Maret 2022 mencatat depresiasi sekitar 0,42%.
Dibandingkan dengan level akhir 2022.
Relatif lebih rendah dibandingkan dengan depresiasi dari mata uang sejumlah negara berkembang lainnya.
Seperti Malaysia 0,76% depresiasi year to date.
Dan Filipina 2,56.
Persen year to date. Inflasi tetap rendah dan mendukung stabilitas perekonomian nasional.
IHK pada Februari 2022 tercatat deflasi sebesar 0,02% month to month. Secara
Tahunan inflasi IHK Februari 2022 tercatat 2,06.
Rendah dibandingkan dengan inflasi bulan sebelumnya sebesar 2,8.
On year. Inflasi pada tahun 2022 diperkirakan.
Akan tetap terkendali dalam sasaran, yaitu 3% plus minus 1.
Sementara itu, dalam rangka koordinasi fiskal moneter.
Sebagaimana tertuang dalam keputusan bersama Menteri Keuangan dan Gubernur Bank Indonesia yang berlaku hingga 31 Desember 2022.
Melalui mekanisme lelang utama dan green shoe option.

Pembelian SBN tersebut telah mempertimbangkan kondisi pasar SBN dan dampaknya terhadap likuiditas perekonomian.
Suku bunga perbankan terus mengalami penurunan, didukung oleh suku bunga kebijakan moneter yang tetap rendah.
Di pasar uang dan pasar dana.
Suku bunga Indonesia dan suku bunga deposito satu bulan di perbankan telah menurun.
Masing-masing sebesar 2 basis point dan 106 basis point sejak Februari 2021 menjadi 2,79% dan 2,82% pada Februari.
Di pasar kredit, suku bunga kredit baru lebih rendah 30 basis point year on year.
pada perbankan suku bunga indonesia dan suku bunga deposito satu bulan di perbankan telah menurun
Risiko perbankan di tengah berlanjutnya pemulihan aktivitas ekonomi.
Ketahanan sistem keuangan tetap terjaga dan intermediasi perbankan melanjutkan perbaikan secara bertahap.
Rasio kecukupan modal, capital adequacy ratio, di perbankan.
Dalam bulan Januari 2022 tetap tinggi, yaitu sebesar 25,78%.
Dan rasio kredit bermasalah non performing loan (NPL) juga tetap terjaga.
Yakni 3,10% secara bruto dan 0,88% secara neto.
Intermediasi perbankan pada Februari 2022 melanjutkan perbaikan dibandingkan bulan sebelumnya.
Dengan kredit mencatat pertumbuhan sebesar 6,33% year on year.
Pertumbuhan kredit terjadi di berbagai kelompok bank, segmen kredit, dan sektor ekonomi.
Seiring berlanjutnya pemulihan aktivitas korporasi dan rumah tangga.
Pemulihan kinerja korporasi juga terus berlanjut, yang tercermin pada perbaikan penjualan.
Kemampuan membayar, dan belanja modal.
Sementara itu, dari sisi penawaran kredit, standar penyaluran kredit dari perbankan terus melonggar.
terutama di sektor industri dan perdagangan, seiring menurunnya persepsi risiko kredit.
Sementara itu, pertumbuhan kredit UMKM juga meningkat tinggi.
yaitu sebesar 14,32% pada bulan Februari 2022 secara year on year.
Di bidang sistem pembayaran, Bank Indonesia akan terus melanjutkan akselerasi digitalisasi.
Dan memperkuat sistem pembayaran dalam rangka mendorong konsumsi masyarakat.
Untuk mendukung pemulihan ekonomi nasional.
Pada bulan Februari 2022, nilai transaksi uang elektronik tumbuh 41,35% year on year.
Mencapai 27,1.
Dan nilai transaksi digital banking meningkat 46,53% year on year.
Menjadi Rp3.732,8 triliun.
Inovasi sistem pembayaran terus didorong oleh Bank Indonesia bersama industri.
Dan Asosiasi Sistem Pembayaran Indonesia.
Bi Fast melalui perluasan kanal layanan, pendampingan kepada peserta.
Dan edukasi kepada masyarakat.
Bank Indonesia tetap melanjutkan implementasi program SIAP.
Sehat, inovatif, dan aman pakai. QR Indonesian Standard.
Untuk mendukung pencapaian 15 juta pengguna baru QRIS pada tahun.
Di.
Kondisi pasar keuangan tentu saja juga berpengaruh terhadap persepsi risiko global.
Dan tentu saja arus modal.
Yang tertahan ke.
Beberapa implikasi-implikasi ini.
Nah, bagaimana ini berbagai implikasi ini berpengaruh terhadap kondisi Indonesia?
Dari sisi kenaikan harga komoditas global.
Tentu saja akan berimplikasi kepada kondisi fiskal dan juga harga-harga di dalam negeri.
Kenaikan harga komoditas global berpengaruh pada meningkatnya ekspor Indonesia secara nilai.
Dan itu kelihatan pada kinerja neraca perdagangan kita, khususnya untuk non migas.
Yang semula kami perkirakan lima kali pada tahun ini.
Dengan statement-statement dari Fed maupun juga respon dari pasar menunjukkan.
Ada kemungkinan Fed Fund Rate mengalami kenaikan sebanyak 7 kali, termasuk yang sudah ada.
Berarti kemungkinan-kemungkinan bahwa Fed Fund Rate akan naik di setiap FOMC meeting.
Dan kita juga melihat bahwa di ECB, Bank Sentral Eropa pun juga telah menyampaikan kemungkinan-kemungkinan.
Akselerasi dari normalisasi kebijakan moneter.
Kebijakan moneter merespon kenaikan inflasi yang bersifat fundamental, yaitu kenaikan inflasi inti.
Triliun rupiah. Ini tumbuh 13,4% dari realisasi tahun lalu. Ada tiga hal yang dilakukan.
Yang pertama adalah distribusi akan dilakukan secara segera sebelum memasuki bulan Ramadan.
Dan untuk seluruh Indonesia, khususnya untuk daerah di wilayah di luar Jawa. Yang kedua juga program
Edukasi Cinta Bangga Rupiah ini akan terus dilakukan khusus untuk Ramadan dan Idul Fitri.
Kali ini tema layanan khasnya adalah Serambi Rupiah Ramadan, Belanja Bijak, dan Rawat Rupiah.
Kemudian yang ketiga juga ini adalah apa namanya, program kerja tahunan dan tahun ini oleh Bank
Indonesia, yaitu Ekspedisi Rupiah Berdaulat di daerah 3T, terdepan, terluar, dan terpencil.
Pulau dan 16 provinsi.